PSSI melalui ketua umum barunya Muhammad Iriawan sudah ada dua pilihan terkait pelatih baru timnas Indonesia untuk menggantikan Simon McMenemy.
Dua nama tersebut adalah Shin Tae-yong dan Luis Mia.
Bagaimana perbandingan dua pelatih tersebut?
Berikut liputan produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani Takwin.
Seperti diketahui, Timnas Indonesia dipastikan akan mendapatkan pelatih baru usai pertandingan melawan Malaysia.
PSSI memutuskan untuk tidak kembali menggunakan jasa Simon McMenemy menyusul hasil minor pada kualifikasi Piala Dunia 2022 sebelumnya.
Ketua Umum PSSI yang baru Muhammad Iriawan menyatakan bahwa sudah ada dua kandidat untuk mengisi kursi pelatih, Luis Milla dan Shin Tae-yong.
Kedua pelatih tersebut memiliki prestasi yang sangat mengesankan dalam karir manajerialnya.
Luis Milla terbilang pelatih yang sudah mengenal betul karakteristik pemain Indonesia.
Hal itu setelah dia menangani skuad Garuda dalam dua ajang, yakni Asian Games 2018 dan SEA Games 2019.
Sedangkan Shin Tae-yong memiliki sejumlah prestasi mengesankan saat melatih Korea Selatan.
Prestasinya pun terbilang istimewa karena salah satunya saat membawa Korea Selatan ke Piala Dunia 2000.
Hingga membuat Jerman gigit jari dengan kemenangan 2-0 pada babak kualifikasi. Ini dua ini kita sedang kontak, kemungkinan.
Akhir November mereka menyelesaikan administrasi dan pekerjaan yang dia punya. Kami ingin mengasesmen dua orang tersebut. Akan melihat paparan daripada kedua pelatih tersebut, pola konsep apa yang akan dipakai untuk melatih timnas kita. Namun kami pun berdiskusi dengan
Di lokal untuk bisa nanti mengerucut kepada siapa.
Tentunya tidak saya menentukan ini harus A atau B, Esmila atau Shin Tae-yong, tidak.
Jadi publik mohon bersabar.
Sisa waktu ini kami manfaatkan Simon untuk tetap mengawal timnas kita karena memang kontrak belum selesai juga.
Menurut Akmal Marhali, pengamat sepak bola Indonesia,
Pergantian pelatih adalah hal yang harus dilakukan dengan cepat.
Mengingat kekalahan skuad Garuda dalam 4 kali pertandingan berturut-turut.
Pelatih baru nantinya harus bisa mengenal sisi psikologis pemain serta karakter permainan skuad Garuda dengan cepat.
Saya pikir banyak pelatih yang minat ya untuk melatih timnas Indonesia.
Cuma permasalahannya tidak cukup kemudian nama besar.
Tidak cukup pelatih yang punya sejarah atau prestasi bagus di saat menangani tim.
Baik klub maupun tim nasional.
Yang terpenting adalah dia bisa memahami karakter sepak bola Indonesia.
Bisa langsung beradaptasi dengan iklim sepak bola Indonesia.
Dan bisa kemudian mengangkat moral para pemain tim nasional Indonesia.
Itu yang sangat penting dalam kondisi saat ini.
Pada akhirnya, siapa pun pelatih yang dipilih oleh PSSI,
Harus dapat memanfaatkan kemampuan yang dimiliki skuad Garuda.
Agar bisa memberikan prestasi bagi Indonesia.
Aditya Aksani, Windri Hawadis, Jakarta.